Pemungutan suara pemilihan gubernur dan wakil gubernur Banten hari ini diulang di 4 TPS di Tangerang.
Rekomendasi pemungutan suara ulang dilakukan setelah ada temuan Panwascam dan laporan anggota PPS tentang kesalahan pembukaan kotak suara.
Usai penghitungan suara tanpa ada saksi.
Rapat pleno Panitia Pengawas Pemilu Kecamatan Kota Tangerang dan Karawaci yang disaksikan oleh KPUD Provinsi Banten dan Badan Pengawas Pemilu Provinsi Banten.
Merekomendasikan kepada KPUD Kota Tangerang untuk menggelar pemungutan suara ulang di 4 TPS.
Pemungutan suara ulang Pilkada Banten terpaksa dilakukan karena usai penghitungan di TPS.
Kotak suara dibuka oleh salah satu anggota KPPS tanpa saksi dari Panwas dan dua pasangan calon.
Ya, jadi semalam kita mendapatkan tepatnya KPU Kota Tangerang surat rekomendasi dari Panwas Kecamatan.
Di Panwas Kecamatan.
Tangerang sama Panwas Kecamatan Karawaci.
Dari dua rekomendasi itu isinya agar KPU Kota Tangerang melakukan pemungutan suara ulang di 4 TPS di dua kecamatan itu.
Sesuai aturan pasal 112 ayat 2 huruf A Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Maka pemungutan suara ulang harus dilakukan jika kotak suara dibuka tanpa disertai prosedur yang benar.
Pihak pengawas pemilu akan memberikan sanksi kepada salah satu anggota PPS yang membuka kotak suara tanpa ada saksi.
Nah, untuk yang di Karawaci itu temuan teman-teman Panwascam pada saat rekap di PPK.
Jadi ada tertukar berkas gitu.
Antara satu kotak dengan kotak yang lain itu tertukar pada saat rekap.
Sehingga itu kemudian jadi temuan, diproses.
sementara yang di kota tangerang itu dasarnya adalah laporan
Tangerang itu dasarnya adalah laporan.
Kemudian setelah hasil pemeriksaan dan pengkajian terbukti bahwa telah terjadi pembukaan kotak suara.
Pemungutan suara ulang akan dilakukan Sabtu 25 Februari 2017 di 4 TPS.
Yakni TPS 3 Sukarasa dan TPS 15 Kelapa Indah di Kecamatan Tangerang.
Serta TPS 5 dan TPS 15 Nusa Jaya di Karawaci dengan jumlah daftar pemilih tetap atau DPT sebanyak 2.149 suara.
Adi Mazda, Serang, Banten.